Simulasi pembelajaran tatap muka dimulai pada hari ini hingga 18 Juni 2021.
Dan untuk mengetahui kesiapan pembelajaran tatap muka ini, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Laisa Khairunisa.
Laisa, kalau tadi Anda memantau bagaimana proses simulasi, apakah sudah berjalan ideal dan sekolah sudah siap menerima siswa-siswa kembali untuk mengikuti pembelajaran tatap muka pada Juli mendatang?
Dapatkan memang dari total 3.523 sekolah yang ada di Kota Bandung, mulai dari tingkat TK hingga SMA, memang tidak semuanya menggelar atau lolos untuk mengikuti uji coba pembelajaran tatap muka ini. Dari lebih dari 3.000 sekolah tersebut yang mengikuti atau yang dinyatakan bisa mengikuti uji coba simulasi pembelajaran tatap muka ini hanya sekitar 330 sekolah saja, mulai dari tingkatan SD, TK, SD hingga SMA.
Salah satunya adalah di tempat saya berada saat ini, yaitu di SD dan juga SMP Santo Yusuf yang berada di Jalan Jawa, Kota Bandung.
Tadi memang uji coba atau simulasi di sekolah ini berlangsung sejak pukul 7 pagi, di mana memang ada sejumlah persyaratan yang harus diikuti oleh sekolah agar bisa menggelar simulasi PTM.
Secara terbatas di Kota Bandung ini tadi diketahui bahwa harus sarana dan prasarana di sekolah juga mengenai protokol kesehatan ini harus dinyatakan lengkap atau sesuai standar atau prosedur dari pemerintah Kota Bandung.
Artinya memang untuk di sekolah SD atau SMP Santo Yusuf ini sendiri memang tadi maksimal dalam satu kelas ini hanya diperbolehkan diisi oleh 6 siswa saja dari total kapasitas sekitar 20 sampai 28 siswa.
Selain itu juga memang untuk pembelajaran atau uji coba pembelajaran tatap muka ini sendiri juga tadi dibagi jadwal begitu bagi para siswa untuk masuk maupun pulangnya nanti agar tidak terjadi kerumunan.
Jadwalnya sendiri memang bisa dibagi per hari, misalnya untuk hari Senin ini untuk kelas 1 SD.
Lalu juga hari Selasa untuk kelas 2 dan begitu pun seterusnya.
Untuk jadwal masuk dan juga keluar juga ada dijadwalkan agak berbeda begitu agar tidak terjadi kerumunan.
Dan yang paling penting lagi tentunya adalah seluruh tenaga pendidik yang ada di sekolah ini juga diwajibkan untuk sudah melaksanakan vaksinasi begitu untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Dan tadi juga memang untuk proses simulasi PTM di sekolah ini sendiri juga tadi dipantau langsung oleh Sekda Kota Bandung Emma Sumarna, di mana tadi.
Sekda beserta jajarannya dari Disdik Kota Bandung juga melihat secara langsung begitu proses pembelajaran yang digelar di sekolah ini.
Dan tadi Emma juga mengatakan bahwa secara keseluruhan memang yang diperlihatkan memang sudah cukup baik begitu.
Artinya memang dari sisi prokes sudah memenuhi standar, lalu juga dari sisi jumlah agar tidak terjadi kerumunan juga sudah memenuhi standar.
Begitupun dengan peraturan-peraturan lainnya, di mana misalnya para siswa yang mengikuti pembelajaran atau simulasi pembelajaran tatap muka ini sendiri juga pada saat berangkat.
Maupun pulang nanti ini diwajibkan untuk diantar jemput oleh orang tua ataupun keluarga yang berada satu rumah dari mereka.
Hal ini untuk meminimalisir terjadinya penyebaran COVID-19 pada saat perjalanan para siswa itu menuju ataupun pulang dari sekolah tadi.
Ya, Laisa, kalau tadi Anda katakan hanya ada 330 sekolah yang layak untuk diuji coba pada kali ini.
Lalu bagaimana dengan sekolah lain? Apa yang menyebabkan sekolah-sekolah tersebut tidak lolos dalam screening?
Dan ke depannya seperti apa dari Pemprov Jawa Barat sendiri?
Untuk meningkatkan kemampuan sekolah tersebut untuk menggelar sekolah tatap muka pada Juli mendatang?
Iya Yuda, memang untuk sekolah yang ingin mengikuti uji coba atau simulasi pembelajaran tatap muka ini sendiri harus mematuhi atau memenuhi sejumlah syarat yang sudah disiapkan begitu atau disediakan oleh pemerintah Kota Bandung.
Nantinya para sekolah ini memang diharuskan untuk mengisi dulu begitu apa saja sarana prasarana yang sudah mereka siapkan.
Di sekolah masing-masing. Dan memang jika nantinya memang masih kurang begitu, pemerintah Kota Bandung akan tetap memberikan waktu begitu untuk para sekolah-sekolah tersebut agar bisa semakin melengkapi begitu sarana dan prasarana bagi sekolah mereka agar bisa menggelar uji coba pembelajaran tatap muka ke depannya.
Selain itu juga memang yang harus dipastikan atau diwajibkan adalah adanya izin dari orang tua bagi para siswa untuk mengikuti simulasi ataupun pembelajaran tatap muka di sekolah ini.
Artinya memang pemerintah Kota Bandung tadi menekankan.
Bahwa jika tidak ada izin maka lebih baik tidak dilakukan karena memang ini juga kesehatan menjadi yang utama.
Lalu juga saat ini juga Kota Bandung juga memang saat ini trennya sedang ada peningkatan kasus COVID-19.
Memang tadi Sekda Kota Bandung juga mengatakan nantinya juga simulasi ini juga pada hari Jumat nanti akan diadakan evaluasi begitu oleh Pemkot Bandung.
Apakah jika nantinya kasus COVID-19-nya semakin meninggi begitu di Kota Bandung, ada kemungkinan maka simulasi atau uji coba ini juga akan kembali dibatalkan nanti.
Menurut Sekda keputusannya akan dilangsungkan atau dikeluarkan pada hari Jumat nanti pada saat rapat pembahasan. Yuda.
Baik, Laisa, terima kasih untuk laporan langsung Anda dari Bandung, Jawa Barat.
Selamat bertugas kembali.